Ini adalah hidup saya. Dan saya juga tidak mau.
Kalau ibu ini sampai menyegelnya. Dia benar, Pak. Ibu ini punya hak yang penuh.
Suaminya. Jadi saya tidak bisa berbuat apa-apa, Pak. Udah clear kan? Aku juga bilang apa? Apa coba alasannya aku sendiri tidak bisa merawat suamiku? Istri nggak bisa merawat suami gimana sih? Ah, Tasya! Makin kurang ajar ya. Tasya!
Itu jangan keras kepala ya. Kamu tuh udah salah besar, tahu nggak? Kamu bisa ditangkap sama polisi. Kamu sudah bawa ayah kamu ke sini.
Di luar ada ambulans.
itu harus itu harus
Tolong berhentiin ambulans itu.
Aku mohon tolong berhentiin ambulans itu.